Pandemi COVID-19 membuat ekonomi terpuruk karena sektor usaha yang tidak bisa bekerja dengan normal.
Menurut data pemerintah, COVID-19 itu berdampak pada sekitar 1 juta IKM atau industri kecil dan menengah.
Dan menghambat perkembangan lebih dari 163 ribu UMKM.
Nah, untuk itu tentu saja butuh dukungan dari banyak pihak dalam mendorong pelaku usaha tanah air.
Agar bisa terus meningkatkan kapasitas dan kapabilitasnya.
Salah satu langkah yang dilakukan adalah dengan Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Gerakan ini diharapkan dapat mempercepat perputaran siklus ekonomi lokal dan memperbaiki daya beli masyarakat.
Insight kali ini membahas peran pemerintah dan juga perbankan.
Dalam mendukung gerakan nasional Bangga Buatan Indonesia.
Bersama saya Desi Anwar.
Pandemi COVID-19 yang menghantam berbagai sendi kehidupan membuat lesu perekonomian global.
Di tanah air, pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah UMKM serta industri kreatif menjadi kelompok yang paling terdampak.
Presiden Joko Widodo pun mengampanyekan Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia sebagai upaya menyelamatkan ekonomi dalam negeri yang juga ditumpu oleh UMKM.
Dalam kondisi seperti ini kita harus mampu
Tumpu pada kekuatan kita sendiri.
Berdiri di atas kaki sendiri.
Kita harus mampu menyelesaikan masalah dan tantangan kita sendiri.
Tantangan di bidang kesehatan maupun tantangan di bidang sosial ekonomi.
Presiden melalui kementerian terkait terus mendorong agar UMKM tetap bertahan dalam masa sulit dengan melakukan pemasaran secara digital.
Berbagai stimulus ekonomi juga digulirkan pemerintah.
Untuk memberikan angin segar bagi pelaku usaha.
Di masa pandemi, platform e-commerce terbukti membuka ruang bagi para pelaku UMKM untuk tetap meraup untung.
Masa krisis tak harus disikapi pesimistis.
Kemampuan pengusaha kecil dan menengah untuk beradaptasi dengan teknologi dan jeli melihat peluang tentunya bisa menjadi solusi di tengah pandemi.
Miladia Rahma, Akun Coro, Jakarta.
Presiden Joko Widodo pada pertengahan bulan Mei lalu meresmikan Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Gerakan ini merupakan wujud dukungan untuk usaha mikro kecil menengah Indonesia yang tentu saja terkena dampak oleh pandemi COVID-19.
Nah, untuk membahas lebih banyak mengenai Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia ini dan seperti apa ya penerapannya.
Saya telah tersambung melalui aplikasi Zoom dengan Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita.
Dan juga dengan Direktur Hubungan Kelembagaan.

Apa kabar? Dan juga Pak Sis.
Sekarang kita kalau new normal ini melakukan interview mau tidak mau harus lewat Zoom.
Ini merupakan metode yang paling aman untuk menjaga jarak ya.
Pak Agus, mungkin saya mulai dengan Bapak ya.
Karena kalau kita lihat ini dampak yang paling terasa akibat COVID-19 ini selain kesehatan tentu saja kepada perekonomian kita.
Bisa dikatakan roda perekonomian ini seluruh dunia, bukan saja di Indonesia, itu menjadi lamban.
Di mana dari segi demandnya menurun, supply-nya juga menurun karena kegiatan dan aktivitas ekonomi itu dibatasi dengan adanya berbagai macam social distancing, lockdown dan lain sebagainya.
Dan di Indonesia tentu saja mau tidak mau.
Karena pelaku ya industri utama kita itu rata-rata adalah industri kecil dan menengah dan ini paling sangat terdampak.
Saya lihat ini masing-masing negara mau tidak mau harus bangkit sendiri, harus resilient, harus menciptakan kegiatan dan aktivitas yang tidak tergantung kepada impor.
Gerakan Bangga Buatan Indonesia. Kalau dari Kementerian Perindustrian.
Pak Agus, silahkan bagaimana penerjemahannya dari gerakan ini.
Dan apa kira kira strategi yang sudah disiapkan oleh perindustrian?
Baik, terima kasih Mbak Desi, Pak Sis, pemirsa.
Tentu seperti apa yang tadi disampaikan oleh Mbak Desi, kita semua harus menyadari bahwa pandemi ini dialami oleh sebagian besar negara di dunia.
Sehingga tentu semua atau masing-masing negara di dunia disibukan secara masing-masing dalam rangka mereka bisa survive, paling tidak bisa rebound, bisa pulih.
Baik itu kondisi ekonominya maupun kesehatannya di tengah-tengah pandemi ini.
Nah, tentu bagi Indonesia juga kami sangat berkepentingan agar Indonesia sebagai negara bisa menjadi.
Yang rebound atau pemulihan ekonominya bisa lebih cepat dibandingkan dengan negara-negara lain yang ada di dunia, khususnya negara-negara yang ada di kawasan seperti ASEAN.
Nah, tentu juga ketika kita bicara mengenai perekonomian, kita bisa lihat dari berbagai macam data dan sangat konsisten dari tahun ke tahun menunjukkan bahwa kontribusi dari sektor industri manufaktur.
berhadap pdb dan teknologi keuntungan dan juga penghasilan dari masyarakat dan juga kemampuan dari masyarakat untuk membuat kembang

Dia bukan nomor 2, bukan nomor 3.
Dari sektor industri pengolahan untuk PDB.
Nah, tentu ketika kita menghadapi pandemi COVID-19 ini,
Salah satu permasalahan yang utama adalah.
Demand side yang sedang sangat lemah.
Dan tentu juga kemudian berpengaruh terhadap.
Kekuatan dari cash flow dari masing-masing industri.
Nah, ini yang kemudian yang menjadi strategi.
Yang menjadi fokus dari pemerintah pusat.
Untuk membantu ya industri kecil dan industri menengah.
Agar mereka tidak semakin terpuruk.
Termasuk membantu.
Memberikan bantuan-bantuan untuk memperkuat cash flow.
Yang ada di masing-masing perusahaannya.
Nah, untuk kita mendorong demand side,
Agar market yang sedang terbatas ini.
Bisa dinikmati oleh produk produk lokal.
Bahkan Bapak Presiden memerintahkan.
Atau disuplai dari industri dalam negeri.
Yang termasuk di dalamnya adalah KM.
Tentu yang pertama dalam rangka kita bisa mencapai itu.
Yang pertama, pemerintah pada tanggal 14 Mei yang lalu.
Bapak Presiden sudah meluncurkan gerakan.
Yang disebut dengan BBI.
Nah, dari kami BBI ini ada dua pengertian.
Yang pertama adalah dia berarti bangga buatan Indonesia.
Yang kedua, setelah Bangga Buatan Indonesia,
Masyarakat juga diharapkan belanja buatan Indonesia.
Jadi BBI yang pertama adalah bangga buat Indonesia.
BB yang kedua adalah belanja buatan Indonesia.
Nah, kampanye Bangga Buatan Indonesia.
Dalam konteks Kementerian Perindustrian.
Yang kemarin telah kami launch adalah kampanye.
Yang kita sebut dengan semuanya ada di sini.
Dan ini saya kira Mbak Desi merupakan hal yang sangat penting.
Untuk diketahui oleh masyarakat bahwa sesungguhnya.
Produsen produsen kita, industri dalam negeri kita.
Sudah bisa memproduksi apa pun.
Sektor apa pun, produk-produk apa pun itu semua sudah bisa diproduksi oleh kita.
Sekarang bagaimana mereka, produsen-produsen itu bisa memasarkan produksinya.
Ke market atau penetrasi ke.
Market Indonesia itu sendiri, termasuk dan khususnya IKN.
IKM ini merupakan satu tulang punggung dari perekonomian nasional.
Oleh sebab itu sejak awal memang.
Sejak awal COVID hadir di Indonesia itu menjadi perhatian khusus bagi pemerintah.
Kami memberikan banyak sekali stimulan-stimulan untuk IKN.
Agar mereka tidak semakin terpuruk dan bisa rebound.
Nah, ini tentu juga demand side yang akan kami bentuk itu melalui kegiatan.
Bangga Buatan Indonesia yang dalam konteks Kementerian Perindustrian adalah.
Semuanya ada di sini, kampanye semuanya ada di sini.
Ini kami ingin dalam tanda petik mempromosikan ya kepada masyarakat.
Bahwa sebetulnya produk produk yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Itu sudah bisa diproduksi di dalam negeri dan bukan hanya sudah bisa diproduksi dalam negeri.
Tapi juga produk-produk tersebut sudah memiliki kualitas yang cukup.
Baik Pak Agus, kita break sebentar.
Tapi pada intinya kita harus bangga, tapi harus belanja.
Dan tentu saja ini akan mengurangi ya ketergantungan kita terhadap impor.
Tapi apa misalnya kemudahan kemudahan dan juga bagaimana untuk menstimulasi para IKM ini.
Supaya jauh lebih produktif dan tentu saja barang barangnya juga diminati.
Bagi orang-orang yang ingin belanja.
Kita istirahat sebentar, tapi jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih bersama saya Insight with Desi Anwar dan saya masih terhubung via Zoom.
Dengan Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita dan juga dari BNI Direktur Hubungan Kelembagaannya Pak Sis Apik Wijayanto.
Kita bahas.
Mengenai gerakan Bangga Buatan Indonesia yang sangat penting ya.
Ini salah satu upaya dan juga strategi untuk meningkatkan kembali.
Menggeliatkan kembali roda perekonomian Indonesia dengan tentu saja memberikan dukungan kepada para industri kecil menengah di Indonesia.
Dan tentu saja perlu partisipasi kita semua, terutama dari segi ini ya, perbankannya.
Nah, di sini ada Pak Sis dari BNI.
Tadi sudah dijelaskan ya peran dari sektor perindustrian untuk menggeliatkan dan juga memajukan industri kecil menengah ini.
Lewat lebih banyak lagi ya membeli, belanja dan memproduksi buatan Indonesia.
Kalau dari segi perbankan ini paling penting karena biasanya kalau kita bicara industri itu apalagi kecil menengah itu.
Perkreditan, fasilitas perbankan dan lain sebagainya itu diperlukan. Pak Sis, silakan.
Ya, terima kasih Mbak Desi.
Pertama, bagaimana peran BNI dalam mendukung gerakan BBI ini adalah bagaimana kita mensosialisasi pada masyarakat.
Tentang gerakan bangga dengan produk Indonesia atau BPI ini.
Jadi perlu sosialisasi ya. Apa-apa saja.
Sosialisasi melalui website, ya websitenya Bank.
BNI, kemudian.
Yang kedua adalah.
Melalui Instagram, kemudian juga melalui Twitter.
Ini yang kita lakukan dan tentu melalui media-media yang lainnya untuk melakukan sosialisasi tentang BBI ini.
Kemudian yang kedua adalah aktivitas bagaimana kita mendukung program bangga dengan produk Indonesia ini adalah.
Kita melakukan semacam pameran-pameran, yaitu dengan mengadakan pameran fashion. Ya.
Yang pada bulan Februari yang lalu kita menyelenggarakan Fashion Rhapsody.
Ini adalah mengangkat tema harmoni bumi, yaitu tentang lingkungan.
Di situ kita bekerja sama dengan para desainer-desainer lokal yang bagaimana kita memanfaatkan bahan-bahan daur ulang ini menjadi suatu produk.
Yang kita bisa pasarkan.
Dan selain itu juga support dari Bank BNI.
Itu adalah banyak kegiatan-kegiatan yang kaitannya dengan produk-produk lokal unggulan Indonesia.
Dan selain itu, BNI tentu sebagai peran mediasi perbankan, kami juga melakukan pembiayaan-pembiayaan.
Dan kami ternyata masih terus berupaya terus.
Untuk melakukan pembiayaan-pembiayaan UMKM ini.
Demikian Mbak Desi.
Pak Sis, kalau dilihat dengan kegiatan yang dilakukan sosialisasi ini.
Kira-kira berapa jumlah UMKM yang dilibatkan dari segi
Dan dari mana-mana saja yang paling banyak yang berpartisipasi?
Ya, jadi kita membiayai sektor UMKM itu kan dari berbagai sektor ya.
Dari ada yang industri, kemudian.
kemudian sektor perusahaan kemudian sektor perusahaan
Sektor pengolahan juga, dan juga jasa-jasa.
Nah, di sini jumlah UMKM itu di kita, itu yang kita biaya adalah sekarang ini sudah luar biasa sekali.
Dan bahkan kalau kita lihat per sektor itu yang justru yang dominan adalah sektor produksi.
Nah, kalau kita lihat dari UMKM sendiri itu ada 200 ribu UMKM yang sudah kita biayai.
Dan saat ini terus kita lakukan perkembangannya sangat sangat sangat signifikan.
Tadi yang saya sampaikan bahwa pertumbuhannya 5 tahun terakhir.
Jumlah debitur.
Tapi ada peningkatan dari jumlah kredit yang macet juga, Pak Sis?
Nah, memang kalau kita bicara kredit macet, ini kita di dunia perbankan itu pasti ada lah namanya kredit macet.
Tapi bagaimana kita melakukan mitigasi ini, yaitu kita melakukan proses kreditnya.
Kemudian juga selain itu juga kita selalu melakukan pembinaan.
Jadi bukan hanya kita membiayai saja, tetapi pada saat kita setelah membiayai,
Maka selalu kita berikan binaan bagaimana cara bisnis dari sisi marketingnya.
Kemudian dari sisi finansialnya, ya kita selalu memberikan binaan.
Termasuk juga dari sisi kualitasnya.
Dan bahkan juga dari sisi marketing, kalau yang sekarang ini eranya adalah marketing online.
Ya, kita berikan juga bagaimana untuk memberikan asistensi kepada agar masuk ke online, belanja online.
Jadi harus ada pendampingan yang dilakukan terus menerus ya Pak Sis.
Ya, betul, harus ada.
Pak Agus, ini mengenai yang kampanye ini, sosialisasi ini.
Apa yang kira-kira bisa dilakukan lebih lagi oleh pemerintah ya.
Untuk membantu para IKM ini.
Tapi kita break sebentar dan jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Iya, Insight with Desi Anwar, saya masih terhubung via Zoom.
Dengan Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita.
Dan juga dengan Direktur Hubungan Kelembagaan BNI Sis Apik Wijayanto.
Topik kita kali ini bagaimana kita bisa bangga terhadap buatan Indonesia.
Tapi yang lebih penting lagi mendukung ya supaya perekonomian nasional itu menggeliat kembali.
Pak Agus, tadi Bapak menyebutkan bahwa manufaktur ini merupakan salah satu yang istilahnya backbone dari perindustrian nasional.
Tapi manufaktur juga merupakan salah satu yang terkena sekali dampak COVID-19-nya.
Dan dengan Bangga Buatan Indonesia ini kan mau tidak mau harus lebih meningkat lagi ya.
Karena manufaktur ini mau tidak mau ya itulah hasil dari buatan Indonesia.
Apa fasilitasnya untuk mendukung kemudahannya, dan apalagi dengan sekarang biasanya dengan cash flow yang semakin sulit.
Demand juga yang semakin turun. Apa saja yang bisa dilakukan oleh pemerintah untuk membantu para IKM?
Jadi begini Mbak Desi.
Industri pengolahan ini.
Saya meralat sedikit.
Industri pengolahan ini menjadi kontributor terbesar.
Bukan bagi industri, tapi bagi perekonomian nasional secara utuh.
Nah, kemudian berkaitan dengan upaya-upaya yang bisa kita lakukan dan telah kita lakukan.
Ini kan kita sadar Mbak Desi dan kami percaya bahwa di luar sana ini.
Masih ada pocket-pocket, masih ada kekuatan-kekuatan market.
Yang bisa kita gali, yang bisa kita ketok agar mereka, ketuk ya, bukan ketok, agar mereka bisa memulai untuk belanja.
Yang akan kita targetkan adalah pasar-pasar kekuatan menengah dari ekonomi.
Menengah ini yang menurut pandangan kami masih punya kekuatan daya beli yang cukup.
Nah, mereka selama PSBB.
Selama ada pandemi ini, tentu mereka juga kesulitan untuk mendapatkan atau mencari produk-produk yang mereka butuhkan.
Jadi produknya sulit untuk masuk ke market, calon pembelinya juga sulit untuk mendapatkan produk-produk yang mereka butuhkan.
Oleh sebab itu tentu kami salah satu yang menjadi fokus kita di pemerintah adalah.
Bagaimana kita dalam tanda petik mengkawinkan.
Antara industri, khususnya industri kecil dan menengah.
Dengan calon-calon pembeli.
Kami sudah juga melakukan berbagai macam program dengan IKM ini untuk mempersiapkan diri mereka.
Agar mereka bisa berpartisipasi dalam platform digital tersebut.
Misalnya program-program yang berkaitan dengan kemitraan dengan platform itu sendiri.
Ya kami arahkan karena masing-masing.
Platform Mbak Desi punya keunikannya.
Punya kekhususan yang masing.
Sehingga kita perlu untuk mencari produk-produk apa yang cocok untuk spesifik platform.
Atau produk-produk lain lebih cocok untuk platform yang lain.
Tentu juga kami melakukan pelatihan-pelatihan ya.
Berkaitan dengan pemasaran, berkaitan dengan pelatihan, branding. Ya.
Pelatihan packaging, dan lain sebagainya.
Di Kementerian Perindustrian sebetulnya sudah mempunyai program yang disebut dengan program e-smart.
Jauh sebelum pandemik 19 ini hadir.
Jadi ini sudah kami gulirkan sekitar tahun 2017.
Program yang disebut dengan e-smart, e-smart IKN.
Di mana program ini sebetulnya merupakan sistem dari basis data industri kecil dan menengah.
Ya, yang tersaji dalam satu kesatuan integral.
Di dalamnya ada profil industri itu sendiri.
Kemudian ada sentra sentra industri kecil menengah.
Ada produk-produk yang diintegrasikan dengan platform digital.
Dan lain sebagainya.
Dan tentu tujuannya tidak lain adalah agar mereka bisa mengakses market melalui platform-platform digital.
Dan sejak diluncurkan tahun 2017, Mbak Desi,
Animo dari industri kecil dan menengah berpartisipasi dalam platform digital.
Cukup besar, sangat besar.
Kami mendata sekitar 15 ribuan dari industri kecil.
Yang sudah kami arahkan untuk berpartisipasi dalam market digital tersebut.
Baik, dengan adanya COVID ini.
Apakah Pak Agus melihat ada peningkatan penggunaan dari platform-platform e-smart ini, Pak Agus?
Karena apalagi sekarang kan semua transaksi sudah lebih berbasis online.
Sangat sangat signifikan, Mbak Desi.
Misalnya saya akan memberi dua contoh saja yang merupakan kebetulan kegiatan.
Recently dari Kementerian Perindustrian.
Di mana kami bekerja sama dengan produsen kopi, Mbak Desi.
Kami mengkampanyekan apa yang disebut dengan gerakan satu dalam kopi.
Kami bekerjasama dengan Tokopedia.
Nah, ini ketika itu.
Industri kopi nasional sedang betul-betul terpuruk, Mbak Desi.
Karena memang kita ketahui bahwa tidak ada kafe kafe yang buka.
Tidak ada restoran yang buka dan lain sebagainya.
Sehingga kami berinisiasi untuk menggalakan atau mendorong.
Industri kopi di Indonesia untuk segera masuk ke platform digital atau market digital.
Bahwa kegiatan tersebut, Mbak Desi, sebetulnya hanya 7 hari.
Ini hanya 7 hari.
Kampanye kami yang bekerjasama dengan para pemain kopi ya.
Industri industri kopi dan juga Tokopedia.
Ini kami sudah sukses hanya dalam 7 hari, Mbak.
Ini baru dari satu produk itu sendiri.
Contoh yang satu lagi yang ingin saya sampaikan, Mbak.
Kami juga kegiatan yang sama.
Kami mendorong agar supaya busana muslim ya itu bisa ditingkatkan.
Dan ini kami luncurkan program tersebut beberapa saat sebelum Lebaran.
Nah, ini contohnya kegiatan tersebut yang kami kerjasamakan dengan Shopee.
Ini berhasil dalam hanya waktu 7 hari, ya, 12 sampai 19 Mei.
Itu kami berhasil menjual 6 miliar rupiah ya dari produk-produk IKM.
Yang berkaitan dengan industri busana muslim itu sendiri.
Memang tidak bisa terbantahkan lagi.
Mau tidak mau kita harus mendorong industri kecil untuk segera siap masuk ke platform.
Baik, Pak Agus, saya melihatnya dengan adanya COVID ini.
Tapi bahkan sebelumnya lah, ini kan sudah berubah ya cara kita mengkonsumsi barang itu ya.
Dan cara kita melakukan ya kita belanja dan lain sebagainya sudah pindah ke daring atau online.
Pak Agus, ada kira-kira berapa dari segi jumlah transaksi online yang berlangsung?
Di Indonesia aja ballpark figure kira-kira berapa?
Dan dari segi peningkatannya dari tahun ke tahun, ini kan sudah 2 tahun ya platformnya berjalan.
Ada berapa persen kira kira bisa dilihat ini?
Seperti yang saya sampaikan tadi Mbak Desi, bahwa karena kami jemput bola.
Ya, kami proaktif ya untuk mengawinkan industri kecil industri kecil.
Agar mereka bisa nyambung dengan.
Market digital. Dan seperti yang tadi kami sampaikan.
Bahwa animo dari industri kecil untuk bisa mereka masuk ke platform digital ini sangat besar.
Dan kami melihat bahwa dalam data kami ya ada peningkatan dari tahun ke tahun.
At least ya, at least industri-industri kecil yang sudah tersambung dengan digital itu sekitar.
Sekitar 10-an persen, Mbak.
Itu suatu hal yang sangat mengembirakan, yang sangat baik.
Tapi ada satu poin, Mbak Desi, yang ingin kami sampaikan.
Yang menurut pandangan kami sangat penting, yaitu kepentingan dari Kementerian Perindustrian itu sebetulnya menciptakan satu sistem yang terintegrasi ya dari end to end.
Ya, jadi produk di ujungnya, produk di hilirnya, produk barang jadinya itu harus bisa kita linkkan, harus bisa kita kawinkan dengan proses-proses sebelumnya.
Jadi value chain itu nilai tambahnya tetap ada.
Stay di Indonesia, termasuk tentu penyerapan dari tenaga kerjanya.
Nah, ini yang ingin kami selalu dorong agar IKM, industri kecil dan menengah, bisa menjadi bagian integral dari proses produksi sampai dia masuk ke barang barang jadi.
Misalnya kalau kita bicara mengenai yang sekarang sedang tren, sepeda.
Sudah mulai rajin berolahraga sekarang.
Olahraga dan khususnya sepeda. Khususnya sepeda. Mereka loncat, sudah tidak lagi jogging tapi langsung ke sepeda.
Ini kami akan breakdown, Mbak. Kami akan breakdown beberapa industri sepeda lokal, nasional. Ada beberapa yang sudah sangat baik, yang kalibernya internasional.

ini akan kami break down berapa persen dari apa namanya value chain yang ini

Contoh sepeda ini nanti itu bisa.
Menjadi dengan contoh-contoh lain.
Benar-benar merupakan kesatuan.
Dengan value chain sebelumnya. Baik. Dan ini tentu ya.
Dan tentu ini.
Semua buatan Indonesia.
Ya Pak Agus, dan bisa dijadikan.
Juga barang untuk diekspor kan.
Sehingga ada nilai tambahnya lah.
Kita istirahat sebentar, Pak Agus.
Dan juga Pak Sis, tapi.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar.
Akan segera kembali.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Bangga ya menggunakan.
Produk-produk Indonesia, bangga buatan Indonesia.
Saya terhubung dengan.
Via Zoom dengan Menteri Perindustrian Agus Gumiwang.
Kartasasmita dan juga ada Direktur Hubungan.
Apik Wijayanto tadi.
Pak Agus sudah menjelaskan ya upaya.
Menciptakan ini ya.
Perindustrian dalam hal ini.
Adalah membantu ya khususnya.
Online, menyatukan dari.
Hulu sampai ke hilir, antara.
Produk sampai ke.
Pasarannya. Dan Pak Sis.
Di sini tentu saja.
Peran perbankan itu sangat penting.
Tadi Pak Sis juga sempat menyebut bahwa.
Dan juga program program digital.
Ini bagaimana? Bisa lebih.
Detail lagi Pak Sis khususnya.
Mengenai dukungan terhadap pengembangan.
Percepatan digital UMKM.
Apalagi kan sekarang perbankan.
Juga semuanya sudah berbasis digital.
Apa apa saja yang dilakukan?
Dan fasilitas yang diberikan.
Terima kasih, Mbak Desi.
Pertama tadi sudah saya sampaikan bahwa.
Dukungan BNI dalam aktivitas.
Gerakan Nasional DBI.
Ini adalah cukup banyak ya.
Ada yang bersifat.
Aktivitas yang online, ada yang.
Nah, yang khusus yang mungkin ini.
Saya sampaikan beberapa hal kegiatannya.
Promo atau kegiatan.
Juga bagaimana sih mengarah ke digital itu nantinya.
Yang pertama adalah gerakan.
Untuk melakukan promo.
Atau marketing, yaitu.
BNI telah melakukan.
BNI Kreasi Nusantara.
Online craft. Ini adalah salah satu.
Para pelaku UMKM ini.
Sudah mulai mengenal.
UMKM yang sudah kami.
Didik untuk masuk.
Ini adalah salah satunya yang online.
Kemudian juga ada kegiatan lainnya.
Yang nanti kita akan kembangkan juga.
Wastra Nusantara. Nah, ini di sini.
Kita dalam rangka.
Yang ke-74. Itu juga.
Menyelenggarakan beberapa event.
Bagaimana kita mendukung.
UMKM ini. Di antaranya adalah.
Astra Nusantara, kemudian 7.
UKM unggulan Nusantara.
Atau Bunga Nusantara.
Kemudian ada memperkenalkan.
Juga tujuh wedang.
Rempah dan 40 produk.
Nusantara. Ini adalah bagaimana.
Kita melakukan promo terhadap.
Nah, yang tadi disampaikan adalah
Bagaimana kita melakukan upaya untuk
Yaitu kalau dari sisi marketing.
Kita sudah melakukan melalui websitenya.
WNI, kemudian juga.
Kita sudah mengajak para pelaku.
UMKM itu untuk masuk ke
Yaitu di mana.
Kita sudah melakukan kerjasama.
Fintech atau e-commerce yang kita saat ini.
Sudah bekerja sama yang kita.
Mempunyai kelebihan bahwa.
BNI sudah mempunyai.
API, yaitu bisa akses ya, akses.
Internet yang bisa.
Melakukan akses ke beberapa.
Lalu kita juga punya program yang.
Lumayan setiap tahun.
Sangat konsisten BNI melakukan.
Program yaitu Inakrab.
ini sejak tahun dua ribu lima
2005. Nah, nanti Inacraft ini kan.
Sejak tahun 2005 itu kan.
Sudah kita lakukan.
Yang biasanya pengunjungnya.
Banyak, kemudian juga produk-produknya.
Dibawa nanti juga kita.
Inakraf ini akan kita gandeng.
Untuk masuk ke online juga.
Sehingga harapannya adalah produk-produk.
Dari UMKM ini.
Sudah mengarah pada.
Pemasaran yang digital yaitu.
Baik, jadi kalau Pak Sis melihat selama ini.
Cukup efektif ya semua kegiatan-kegiatan.
Ini dan banyak partisipasinya.
Membantu ya terhadap.
UMKM itu juga memasarkan produk produknya.
Ya, betul. Jadi.
Kita juga sebagai contoh.
Kita punya program namanya.
Rumah Kreatif BUMN.
Yang diinisiasi oleh Kementerian BUMN.
Kita punya kurang lebih 150.

Tersebar di seluruh Indonesia.
Di situ ada pelatihan.
Kemudian produk yang berkualitas.
Dan juga bagaimana melakukan.
Marketing secara online.
Yang tadinya offline.
Sehingga harapannya adalah ke depan.
Produknya sudah bisa dikenal.
Bukan hanya lokal tapi juga nasional.
Seperti kerajinan Bali.
Yang kita juga pasang di situ.
Sehingga harapannya lebih efektif.
Untuk melakukan marketing ini.
Pak Agus tentu setuju ya.
Memang perlu ya sebagai support.
Terhadap apa yang dilakukan oleh.
Tentu Mbak Desi, jadi kami.
Pemerintah tentu tidak bisa.
Kami sangat berharap dukungan dari pihak.
Perbankan dan juga masyarakat.
Agar semua gerakan atau.
Cita-cita yang ingin kita.
Capai ini bisa terwujud.
Ya, nah ini kan semua.
Berbasis IT ya, berbasis teknologi.
Nah, ini bagaimana Pak Agus?
Sampai saat ini.
Karena itulah yang diutamakan.
Ini kan secara skala nasional ya.
Semua harus bisa akses terhadap.
Digital ini. Apa kira-kira?
Kendalanya atau yang masih harus diperbaiki?
Kami dari Kementerian Perindustrian.
sejak tahun dua ribu delapan belas
Melaunching satu gerakan yang disebut dengan.
Making Indonesia 4.0.
Ini sebuah gerakan.
Mendorong agar semua.
Pelaku industri di perusahaan masing-masing.
Ini tentu upaya kami ini adalah.
Dalam rangka agar supaya.
Industri industri tersebut, termasuk industri.
Kecil dan menengah.
Itu bisa.
yang lebih kuat ya
Memiliki daya.
Saing yang lebih kuat.
dan lebih mudah
Ya.
Dibandingkan sebelum dia.
Digitalisasi di dalam.
Proses produksinya maupun proses.
Kami sangat percaya bahwa operasionalisasi proses produksi dari
Industri itu sendiri bisa semakin efisien. Nah, tentu ini yang saya sampaikan tadi tidak hanya.
Berlaku untuk industri besar.
Tapi juga industri kecil dan menengah.
Yang perlu kita siapkan ya.
Sumber daya manusia sumber.
Manusia yang SDM-nya ya, penting ya.
SDM ini yang harus kita.
Siapkan, baik yang ada di
Internal pemerintah sendiri maupun.
Yang ada di perusahaan-perusahaan.
Kami juga menyiapkan internal.
Kami dari Kementerian Sosial menyiapkan SDM.
Juga kami akan proaktif ya.
Para industri ya, baik itu kecil.
Menengah dan besar.
Ya, agar mereka segera bisa.
Revolusi Industri 4.0 di perusahaan masing-masing.
Tentu ini yang saya
Sampaikan tadi pasti akan bisa.
Peningkatan dari daya saing dari
Baik, terima Pak Agus dan Pak Sis.
Kita istirahat sebentar, tapi jangan.
Ke mana mana dulu, tetaplah bersama.
Insight with Desi Anwar. Kami akan segera kembali.
Ya, masih bersama saya Insight.
With Desi Anwar, saya juga masih terhubung.
Via Zoom dengan Menteri Perindustrian Agus Gumiwang.
Iwan Kartasasmita dan juga Direktur Hubungan.
Kelembagaan BNI Sis.
Buatan Indonesia memang harus bangga.
Dan kita juga harus.
Yang memang diminati.
Ini sebenarnya kan kuncinya itu ya Pak Agus.
Kita harus menciptakan produk-produk yang
Diminati baik secara domestik maupun.
Secara internasional bahkan.
Kalau kita bangga buatan Indonesia juga.
Supaya ketergantungan kita terhadap impor.
Berkurang, tapi juga produk-produk.
Yang kita bisa ekspor juga.
Semakin meningkat. Saya tertarik, Pak Agus.
Tadi mengatakan mengenai sepeda itu kan.
Saya lihat dengan adanya COVID ini.
Pandemi ini masalah kesehatan.
Itu menjadi utama. Mungkin.
Ke depan ini Indonesia bisa juga.
Produk-produk yang bisa diekspor.
Berkaitan dengan kesehatan ya.
Dan kemudian sekarang kan ya APD.
Paling bisa sangat dibutuhkan.
Dan juga saya lihat.
Yang sifatnya itu kesehatan.
Yang memang sudah bisa diciptakan.
Secara domestik dan bisa diekspor.
Bagaimana kira-kira Pak Agus?
Semua ini tentu saja banyak.
Inilah keuntungan yang kita bisa.
Capai dari produk produk Indonesia ini?
Benar sekali, Mbak Desi.
Jadi lesson learned-nya dengan hadirnya.
Mbak Desi, yaitu.
Kita masih membutuhkan.
Upaya yang luar biasa di dalam.
Bagian dari pohon industri kita yang masih kosong.
Bagian dari supply chain kita yang masih kosong.
Lesson learned yang keduanya.
Kita harus segera.
Negara yang mandiri.
Bukan di bidang, di sektor kesehatan.
Tentu kalau mandiri di bidang
Di sektor kesehatan itu di dalamnya ada.
Industri alat kesehatan dan juga.
Ada industri farmasi.
Salah satu upayanya, Mbak Desi,
Ketika COVID-19 hadir di Indonesia.
Pemerintah daerah melalui dana dekon.
Ya, kami mendorong agar.
Di lapangan ini.
Mereka mampu untuk melakukan.
Diversifikasi dari produk-produk.
Yang tadinya mereka tidak.
Memproduksi masker misalnya.
Mereka sudah mulai memproduksi masker.
Yang tadinya tidak memproduksi.
Mereka sudah mulai memproduksi.
Hand sanitizer. Bahkan.
Kalau boleh kami laporkan di sini adalah.
Masker misalnya, Mbak Desi.
Ini kami sudah, Indonesia sudah.
Oversupply dan kami sudah
Namanya melakukan ekspor ya ke beberapa negara yang.
APD. APD kita sudah.
Oversupply dan sekarang Indonesia sudah mulai sudah.
Ada satu yang menarik juga, Mbak Desi.
Ketika kita misalnya bicara soal
Indonesia merdeka sampai Indonesia.
Merdeka dan sampai hadirnya COVID-19.
Itu belum pernah ada.
Satupun industri dalam negeri.
Yang memproduksi ventilator.
Ketika COVID hadir di Indonesia.
Berbagai macam kalangan.
Peneliti-peneliti dan kami kawinkan.
Dengan kami hubungkan dengan.
Agar mereka bisa membantu.
Untuk memproduksi secara masif.
Dan apa yang terjadi?
Apa yang terjadi?
Kurang dari 3 bulan.
Bisa menghasilkan ventilator.
Low grade, artinya untuk.
Itu nanti sebentar lagi akan di.
Secara masif, kurang dari 3 bulan.
Ternyata bisa ya.
Kalau dipaksa ternyata bisa.
Jadi ini memang merupakan peluang.
Juga ya untuk kita melakukan refocusing.
Dengan apa produk-produk yang sebenarnya.
Relevan, sangat dibutuhkan bukan saja.
Dari segi domestik tapi juga dari segi.
Internasional. Jadi kita membuka.
Pasar baru dan produk produk baru.
Dan ternyata Indonesia bisa ya kalau terpaksa.
Dalam 3 bulan membuat ventilator.
Pak Sis, ini dukungan apa lagi?
Stimulus ini apalagi dengan adanya.
Covid ini apa yang diberikan?
Oleh sektor perbankan khusus terhadap
Pelaku UMKM dalam mendukung.
Program-program masa pandemi.
Dalam rangka bagaimana.
Meningkatkan penjualan ya.
Penjualan di masa COVID ini adalah.
Salah satunya adalah kita memberikan.
Dengan memberikan reward.
Kepada para pelaku UMKM.
Ada dua sisi di sini antara pembeli.
Kemudian juga dari para penjual itu.
Mendapatkan masing-masing mendapatkan insentif.
Kemudian yang kedua adalah.
Untuk para pembeli.
Kita memberikan dukungan yaitu.
Misalnya dengan cicilan.
Sangat-sangat murah sekali.
Dan tenornya sangat panjang.
Penting sekarang ini karena orang kesulitan.
Ya betul, ini salah satunya adalah.
Bagaimana kita mendukung daya beli.
Dari sisi untuk.
Membantu masyarakat untuk membantu.
Memberikan fasilitas cicilan ini.
Tapi Pak Sis, ya Pak Sis, kalau sekarang.
Yang sangat dibutuhkan tentu saja akses kredit ya.
Nah, ini saya rasa perbankan juga.
Supaya membantu ya.
Para UKM ini untuk mendapatkan.
Kredit lebih mudah lagi ya.
Nah, kami di masa pandemi COVID ini.
Sebetulnya sebelumnya kita sudah siap juga.
Sebelum pandemi COVID.
Kita sudah punya namanya aplikasi.
Ini juga bagaimana.
Para pelaku UMKM.
Untuk mengajukan kredit.
Melalui digital, secara digital.
Ini sudah punya.
Namun demikian, karena di masa pandemi COVID ini.
Ada batasan-batasan jarak.
Kemudian juga ada aktivitas-aktivitas.
Sehingga kita lebih mensosialisasikan.
Bisa lebih dimanfaatkan.
Oleh masyarakat. Termasuk juga.
Cara-cara marketing kami.
Yang tadinya mungkin.
Para nasabah itu datang ke kantor cabang.
Sekarang semua bisa online ya.
Sudah online ya. Lebih mudah.
Online gitu sudah, termasuk juga.
Termasuk salah satunya.
Adalah setelah mereka mendapatkan.
Mengajukan kredit itu juga.
Setelah mendapatkan kredit juga.
Ada pelatihan yang online juga, Mbak Desi.
Misalnya adalah dengan webinar.
Jadi kalau dulu pelatihan itu.
Bagaimana mengelola keuangan itu.
Dengan cara yang konvensional ya.
Datang sekarang ini sudah.
Menggunakan webinar. Jadi itu adalah.
Bentuk-bentuk pelatihan secara digital, secara online.
Demikian, Mbak Desi. Baik, mungkin yang
Terakhir Pak Agus, ini menarik mengenai.
Masalah online digital.
Kuncinya kan sebenarnya kan.
Tadi Pak Agus juga sudah menyebutkan.
Bagaimana ini tantangannya ke depan, apalagi
Akan semakin banyak ya.
Berarti harus ada reskilling.
Khususnya bagi mereka yang selama ini.
Belum pernah lah istilahnya melakukan hal hal.
Yang sifatnya online.
Apa yang harus dilakukan?
Mengubah mindset masuk ke.
Industri 4.0 ini dari hulu.
Ke hilir kan harus sama ini.
Kemampuannya supaya tidak ketinggalan?
Benar, Mbak Desi.
Menyambut baik juga tadi.
Apa yang kami dengar dari Pak Sis.
Mungkin Pak Sis ke depan bisa.
Bekerjasama dengan Kementerian Perindustrian.
Untuk kita melakukan.
Kegiatan dalam rangka kita membina.
Industri kecil dan industri menengah.
Agar mereka bisa.
Semakin banyak yang kita.
Dalam digital market.
Kerjasama antara pemerintah.
Dan perbankan ya, walaupun juga.
Tadi kami sampaikan.
Sebelum COVID-19 hadir pun.
Kementerian Perindustrian sudah punya program.
Yang disebut ISMART.
Ini harapan kami tentu.
Agar mereka bisa.
Lebih mudah untuk.

Kementerian Perindustrian tidak berhenti.
Untuk hanya bekerjasama dengan.
Sudah melakukan berbagai macam.
Seperti Alibaba ya dan lain sebagainya.
Agar nanti produk-produk.
Kita ini juga bisa masuk ke.
Atau penetrasi ke pasar-pasar.
Internasional. Ini sudah dimulai nih.
Mbak Desi. Sudah, tentu ya.
Berkaitan dengan SDM, kami juga.
Tadi yang saya sampaikan, pemerintah juga perlu.
Yang bukan hanya berkualitas.
Tapi juga cukup. Ya karena target.
Sebanyak-banyaknya industri kecil dan menengah.
Bisa masuk ke dalam.
platform digital. Dan oleh sebab itu.
Kerjasama dengan perbankan, Pak Sis.
Akan jauh lebih baik. Jadi mungkin.
Kita bisa nanti mengembangkan.
Satu program secara bersama-sama.
Harus ada kolaborasi ya, Pak Agus. Tapi sebenarnya.
Yang penting juga, nah ini kan.
Lebih banyak nanti bukan saja masalah.
Belanja online, tapi.
Automation khususnya dalam industri.
Manufaktur dengan adanya robot.
Dan juga AI. Nah, ini berarti.
SDM-nya harus betul-betul disiapkan.
Supaya mereka tidak menjadi.
Tidak ada pekerjaan bagi mereka.
Automation ini menurut saya bagi yang padat karya.
Di Indonesia ini sangat memprihatinkan, Pak Agus.
Kebetulan punya program, Mbak Desi, ya, program.
Pembangunan.
Pembangunan sumber daya.
Ini juga kami perlu sampaikan bahwa.
Dalam salah satu acara yang kami.
Ikuti beberapa saat yang lalu.
2 minggu yang lalu, kami.
Sebuah data atau prediksi.
Yang mengatakan bahwa Indonesia akan.
Sumber Daya Manusia Industri.
Sumber daya manusia industri dalam tahun 2025.

Ini. Nah, ini.
Tentu yang memacu.
Kita agar pembentukan-pembentukan.
Dari sumber daya manusia industri.
Ini semakin cepat. Kita punya.
Beberapa program misalnya ya.
Program vokasi berbasis dual.
Langsung bekerjasama dengan industri.
Program yang ada di Kementerian Perindustrian.
Dalam mencetak sumber daya manusia industri ini.
Dikonsolidasikan, disinergikan dengan.
Kebutuhan-kebutuhan industri sehingga.
Hasil dari program tersebut.
Semuanya terserap, Mbak Desi. Jadi.
Kebutuhannya, termasuk tadi.
Digital yang ada di.
Menjadi kebutuhan industri sekarang.
Juga akan disiapkan. Dan kami
Juga bekerjasama dengan.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Mbak Desi, ya, untuk.
Yang ada di Kementerian.
Pendidikan dan Kebudayaan.
Jadi ada proses untuk magang juga ini.
Penting ya untuk reskilling lewat.
Bukan hanya untuk magang, kalau SMK.
Kami lakukan program.
Link and match ya, sehingga.
Nanti ketika mereka sudah.
Lulus dari SMK itu sendiri, mereka.
Otomatis akan terserap siap pakai ya.
Di industri sudah siap pakai.
Oleh sebab itu sejak awal.
Kami desain bersama-sama.
Dengan industrinya sehingga nanti.
Sesuai dengan apa yang dibutuhkan oleh industri itu sendiri.
Baik, ini penting sekali.
Sehingga setelah lulus langsung bisa.
Mendapatkan pekerjaan dan pekerjaan yang memang.
Dibutuhkan oleh pasar dengan produk-produk.
Yang memang relevan. Mungkin terakhir karena
Waktu sudah habis. Pak Sis, kira-kira.
Ini bagaimana apalagi dukungan yang bisa diberi.
Diberikan oleh perbankan.
Khusus dalam upaya kita.
Menggeliatkan kembali ini perekonomian Indonesia.
Apa apa saja kontribusinya?
Tentu kami juga punya program bagaimana.
Mengembangkan UMKM ini.
Juga ada program-program untuk.
Jadi selain UKM yang ada.
Misalnya ada yang pemula sudah progres.
Nah, ini kami punya program.
Terutama yang punya untuk khususnya untuk.
Yaitu adalah pertama adalah.
Pelatihan ya, tadi sudah sampaikan.
Mulai pelatihan bagaimana.
Khusus untuk produk.
Kemudian marketingnya juga.
Terus kemudian juga mengangkat.
Yaitu tentang kolaborasi.
Komunitas dan solusi.
Teknologinya. Ini juga kami.
Dukung juga kepada para pelaku.
UMKM khususnya yang top brand.
Kemudian juga digitalisasi.
Onboarding UMKM menuju.
Digital. Nah, yang lain.
Adalah dukungan promosi dan pemasaran.
Kepada para pelaku UMKM.
Di mana tadi sudah saya sebutkan.
Banyak aktivitas-aktivitas dari.
Bank BNI yang mengarah promosi.
Aktivitas-aktivitas untuk meningkatkan.
Penjualan dan sosialisasi.
Tingkat lokal, kemudian juga.
Global. Nah, yang khusus.
Para pelaku UMKM ini, kami juga.
Sudah sukses kita.
Berikan juga kesempatan.
Bukan hanya di nasional, tapi juga.
Barangkali ke internasional, misalnya ada.
Pameran-pameran khusus internasional.
Di sana ada.
Para pengusaha sehingga mereka juga.
Bisa berkolaborasi juga.
Kekuatan-kekuatan ekonomi dengan.
Negara kita dengan negara-negara.
Lainnya pada saat pertemuan itu. Sehingga.
Harapannya adalah UMKM.
Ini bukan hanya.
Menuju lokal. Kami sudah bekerja.
Sama juga dengan Pak Menteri.
Pak Menperin ya dalam.
UMKM ini sehingga.
Benar-benar nantinya bukan hanya lokal.
Tapi adalah UMKM harus.
Go global. Demikian, Mbak Desi.
Baik, terima kasih banyak Pak Sis.
Dan Pak Agus memang untuk.
Ini perekonomian Indonesia, bantuan terhadap.
Industri khususnya kecil menengah.
Karena ini merupakan yang paling banyak ya.
Pelakunya dalam roda.
Perekonomian Indonesia ini. Sekali lagi terima kasih.
Pak Agus dan juga Pak Sis.
Sehat selalu, jaga jarak.
Kalau ke mana-mana jangan lupa pakai masker.
Penting, iya. Terima kasih Pak Menteri.
Terima kasih banyak dan demikian.
Insight with Desi Anwar kali ini dan.
Jangan lupa Anda dapat menyaksikan tayangan ini.
Di cnnindonesia.com dan juga.
Sampai jumpa, stay safe dan bye bye.